Perlu atau tidak, atau ada apa di balik restrukturisasi BUMN?
Sudah bersama saya melalui sambungan telepon.
Emerson Yunto, Wakil Direktur Visi Integritas.
Bang Emerson, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Sejak awal, sejak pelantikan sudah disebutkan oleh Presiden dengan tegas.
Dengan firm bahwa tidak ada visi misi menteri.
Yang ada adalah visi misi dari presiden dan juga wakil presiden.
Terkait dengan perombakan atau restrukturisasi di tubuh BUMN.
Anda melihatnya apakah memang betul dibutuhkan?
Dan melihatnya memang catatan atau evaluasi selama 5 tahun terakhir sampai dengan hari ini seperti apa sih?
Ya, kalau dari aspek isu anti korupsi ini menarik ya.
Bahwa saat ini paling tidak ada 76 kasus korupsi yang melibatkan BUMN.
Itu paling 5 tahun terakhir lah BUMN.
Maupun anak perusahaannya.
Ini kan menjadi fenomena menarik bagaimana praktek praktek korupsi itu.
Udah begitu mewabah di perusahaan plat merah ini gitu ya.
Nah, di sisi yang lain memang butuh gebrakan-gebrakan khusus tuh.
Untuk menyelesaikan persoalan-persoalan ini.
Jadi pembenahan manajemen.
Kemudian membangun sistem anti korupsi.
Itu satu yang mutlak diperlukan untuk membenahi di BUMN.
Di luar itu kan rumor-rumor soal di Kementerian BUMN juga perlu juga dirombak.
Itu juga kita dapatkan informasinya ya.
Jadi ya mungkin pimpinannya baik tapi di jajaran level eselonnya itu bermasalah.
Nah, perombakannya menjadi, saya rasa sih itu juga pesan yang ingin disampaikan oleh Pak Jokowi ya.
Ada upaya bersih bersih di lingkungan BUMN.
Oke, dengan tujuan atau fokus untuk memangkas birokrasi.
Artinya dengan adanya pergantian sejumlah posisi atau pejabat eselon 1.
Dan juga perampingan itu tadi bisa mewujudkan itu.
Artinya menjadi BUMN yang lebih lincah, yang lebih baik ke depannya?
Ya, saya rasa sih begitu ya.
Jadi ini kan udah masalah tahunan gitu ya muncul.
Kalau nggak BUMN-nya bermasalah.
Pejabat di kementeriannya dianggap juga bermasalah.
Nah, ini dua langkah ini yang kayaknya mau dilakukan oleh Menteri BUMN.
Jadi tidak hanya bicara soal menyiapkan para nahkoda di beberapa BUMN strategis.
Tapi juga melakukan praktek bersih bersih gitu ya.
Di lingkungan Kementerian BUMN.
Walaupun ini menarik, dibuang ke mana itu menjadi penting.
Jangan sampai misalnya dibersihkan tapi ditempatkan beberapa BUMN.
Mudah-mudahan jalan keluar atau keputusan yang diambil itu keputusan yang strategis ya.
Soal integriti atau integritas artinya catatan Anda orang-orang yang harus mengisi jabatan atau pos-pos penting ini seperti apa?
Ya, saya rasa di dua figur yang baru muncul ya.
Ada Chandra Hamzah, ada Ahok, itu saya pikir satu.
Ada Rizal Malarangeng juga.
Oh, Rizal Malarangeng. Saya pikir Andi Mallarangeng. Ya. Rizal.
Kalau saya memberikan dua catatan ya.
Buat Ahok dan juga buat Pak Chandra Hamzah ya.
Dua figur ini kan dikenal figur yang anti korupsi gitu ya.
Pak Chandra, mantan pimpinan KPK.
Ahok juga dinilai berprestasi ketika dia masih menjabat gitu ya.
Plus juga dia pemenang Bung Hatta Anti Corruption Award.
Saya rasa harapan-harapan membersihkan korupsi di lingkungan BUMN.
Dan juga apa mengelola.
BUMN secara sehat ini itu bisa saja terwujud gitu.
Oke, jadi intinya sampai dengan sejauh ini Anda setuju dengan perampingan, pergantian.
Dan juga tiga nama yang sudah datang, sudah dipanggil oleh Menteri Erick Thohir ya.
Ya, dua nama sih, kalau Rijal saya nggak terlalu.
Ya rekam jejaknya kan nggak terlalu kelihatan soal integritas, ya, belum teruji.
Oke, tapi untuk dua nama tadi BTP Basuki Cahayapurnama.
Dan juga Chandra Hamzah approve untuk Anda ya.
Cukup oke lah ya, proper ya.
Dua nama ini cukup baik.
Oke, kita masih abu-abu, kita masih menerka-nerka.
Bisa jadi nama yang dipanggil betul akan mengisi atau mungkin keadaannya bisa berubah sebaliknya.
Tapi kita akan pantau lihat bagaimana perkembangan ke depannya ya.
Terima kasih Bang Emerson Yunto sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.